Delapan besar adalah Indonesia.
Sebuah video yang beredar di media sosial membetot perhatian publik.
Usai Maroko secara mengejutkan menyingkirkan Spanyol di babak 16 besar Piala Dunia 2022.
Dalam video tersebut, pemilik akun berkelakar jika Maroko yang melangkah ke perempat final Piala Dunia.
Merupakan bagian dari Indonesia.
Ke delapan besar adalah Indonesia.
Ia juga turut menampilkan sejumlah foto yang menunjukkan Maroko adalah sebuah desa di Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Gegara persamaan nama dengan negara di benua Afrika tersebut.
Desa Maroko di Kecamatan Cibalong, Kabupaten Garut menjadi perbincangan di media sosial.
Menurut Kepala Desa Maroko Suryana, sejarah penamaan desa yang kini dipimpinnya bermula dari sebuah nama kampung bernama Maroko.
Kampung Maroko sebelumnya masuk ke wilayah Desa Mekarsari.
Setelah dimekarkan pada tahun 1962, tokoh masyarakat sepakat memberi nama desa baru tersebut Maroko.
Ya, bersyukur saya ada kebersamaan di antara desa Maroko dengan negara Maroko.
Sekarang yang udah masuk 8 besar, semoga pendukung Indonesia mewakili ASEAN selalu mendukung.
Suryana mengaku bersyukur Desa Maroko yang berjarak 78 km dari ibu kota Garut.
Kini terkenal seiring langkah tim berjuluk Singa Atlas menjejakkan kaki di perempat final Piala Dunia.
Ia pun berharap ketenaran Desa Maroko berimbas pada pembenahan infrastruktur oleh pihak terkait.
Deden Rahadian, Kabupaten Garut, Jawa Barat.